Ya bisa dibilang karena saya terus berhubungan dengan teman-teman sosialitas saya.
Saya merasa saya harus lebih wah dibandingkan mereka.
Saya harus paling paling lebih lah dibandingkan teman-teman sosialita saya.
Saya nggak mau kalah, Mbak. Saya nggak mau kalah dari teman-teman sosialita saya.
Wow, senang banget punya tas harganya ratusan juta kayak begini.
Memang beda sama tas-tas yang harganya murahan.
Semua teman-teman pasti akan terpukau.
Tasnya Wiri keren sekali.
Aduh, gimana ya kalau ular itu memang ternyata ada di dalam kamar mandi ini?
Masa iya ular bisa masuk ke dalam?
Orang gak ada lubangnya juga.
Siapa tahu, Ma.
Itu ketakutan gak karu-karuan.
Kalau ternyata benar-benar di dalam kamar mandi itu ada ular besar.
Beneran saja, Mak.
Keponakan saya meninggal dunia di kantor saya.
Apa orang-orang gak curiga dengan kematian keponakan Bu Wiri itu?
Mereka semua gak ada yang curiga.
Mereka mengira kalau Tanti itu keracunan kopi.
Cuma saya dan Kanjeng Suwito.
Tahu penyebab kematiannya.
Serem juga ya Bu Wiri.
Saya sampai merinding di sini.
Usaha ibu benar-benar maju.
Benar sekali, Mbak Fitri.
Usaha olshop saya itu benar-benar.
Jadi laris manis sekali, Mbak.
Saya tuh merasa seperti.
Uang itu mengalir deras dari langit gitu, Mbak.
Bagaimana omset kita bulan ini?
20%, Bu.
Wow, 120%.
Oke, kalau begitu bulan depan.
Harus naik 200.
Persen.
Oke? Tapi Bu, Kerjakan.
Kita kekurangan tenaga kerja, Bu.
Eh, kamu

Kerjakan yang ada atau kamu.

mau saya pecah
mau saya pecah
Kalian semua dengar?
Saya mau kalian semua kerja dengan efisien dan efektif.
Yang serius ya.
Karyawan saya pada saat itu benar-benar luar biasa sibuk sekali, Mbak.
Itu datangnya itu nggak berhenti gitu loh, Mbak.
Terus menerus mengalir.
Next time pada datang lagi ya.
Kamu tuh kan olshopnya lagi maju-majunya.
Ya dong.
Tapi masa masih pakai mobil lama sih?
Gitu ya, memangnya kenapa?
Ya ganti dong, masa pengusaha sukses kayak kamu pakai mobil jadul gitu?
Tapi itu semua.
Malah membuat saya jadi semakin.
Tambah haus akan harta, Mbak.
Semua itu karena.
Bisa dibilang karena saya terus berhubungan dengan teman-teman sosialita saya.
Saya merasa saya harus lebih wah dibandingkan mereka.
Saya harus paling lebih lah dia.
Dibandingkan teman-teman sosialisasi.
Saya gak mau kalah, Mbak.
Saya nggak mau kalah dari teman-teman sosialitas saya.
Senang banget punya tas harganya ratusan juta kayak begini.
Memang beda sama tas-tas yang harganya murahan.
Semua teman-teman pasti akan terpukau.
Tasnya Wiri keren sekali.
Wah, tas baru ya, Ma?
Sayang, jangan dipegang-pegang ya tas mama.
Ini tas harganya mahal, 200 juta.
Wah, 200 juta, Mak.
Baim bawa ini brosur sekolah SMA.
Ini sekolahnya keren, mah.
Nanti kalau Baim udah SMA pengen masuk sekolah elit ya.
Aduh, aduh, Baim, enggak, enggak.
Ini sekolah apaan sih?
Uang pangkalnya 250 juta, terus uang bulanannya 25.
Ya, mah, itu mah murah kalau buat sekolah.
Iya, Mama beli tas aja 200 juta. Nanti kalau
Misalnya Baim udah SMA.
Baim minta dibeliin ini ya, motor yang 200.
Ya, kenapa sih, Ma?
Temen temen Baim banyak yang punya.
Itu apalagi si Ken tuh, mah.
Wah, dia beli motornya langsung dari pabriknya, mah.
Mah.
ya mbak im
Kehidupan saya waktu itu lebih besar pasak daripada tiang, Mbak.
Usaha saya makin tambah maju.
Tapi diikuti juga dengan kebutuhan kehidupan saya yang makin meningkat.
Kebutuhan hidup saya terus-terus meningkat.
Nis, kamu ngerasa ada yang aneh gak sih di kantor?
Kayak jadi serem gitu deh.
Iya, aku juga ngerasa kayak gitu semenjak Tanti meninggal.
Iya, aku tuh suka cium bau-bau dupa.
Terus suka kayak bau kembang.
Serem banget gak sih?
Ya ampun, aku juga pernah ngelewatin itu di kamar mandi.
Tahu banget, dan aku ngerasa serem banget.
Eh, by the way, kamu tuh udah pernah ngelewatin kamarnya Tante Wiri belum sih?
Belum pernah. Kenapa?
Ih, serem banget di kamarnya dia tuh kayak ada suara ih gitu.
Dan ih pokoknya serem deh, serem banget.
Kalau kayak gitu, kayaknya aku mau resign aja deh dari kantor.
Eh, jangan resign dong. Kalau kamu resign aku gimana?
Jangan resign dong.
Ya abis aku takut, gimana dong?
Iya, benar bro.
Mama gue tuh juga bakalan beliin gue motor gede.
Wah, kalau gitu nanti kita touring bareng ya.
Itu pasti bakalan seru tuh.
Bro, udah dulu ya.
sekarang proses atlantis
itu besar labs
Kamu kenapa sih?
Tadi mama dengar suara berisik berisik.
Suara berisik.
Enggak, mama gak denger suara apa-apa.
Itu jendela mama kok kebuka?